Separuh badan jalan provinsi penghubung Tasikmalaya dengan Pantai Cipatujah
Atau kawasan wisata Gua Pamijahan ambles sepanjang 60 meter.
Akibatnya kendaraan yang melalui jalur ini pun harus melintas bergantian.
Sementara di Kabupaten Pangandaran, hujan deras juga melongsorkan.
Jalan penghubung Kabupaten Pangandaran dan Kabupaten Ciamis.
Tanah longsor ini terjadi di Kampung Batu Lawang, Cibalong, Tasikmalaya pada Minggu dini hari.
Bencana ini melongsorkan jalan selebar hampir 2 meter dengan kedalaman mencapai 1,6 meter.
Warga berupaya memasang tanda bahaya seadanya di lokasi jalan ambles dengan menggunakan bambu.
Selain menyebabkan jalan ambles, dua buah rumah dan warung nasi juga rusak.
Jaringan kabel serat optik milik salah satu perusahaan telekomunikasi juga terputus.
Selain yang longsor, pergerakan tanah dan banjir sekarang, termasuk beberapa jalan yang putus.
Ada dua macam yang putus mobilisasi.
Masyarakat itu di jalan, satu yang karena jalannya tertimpa urugan tanah longsor.
Yang kedua ada juga yang badan jalan.
Sementara itu amblesnya Jalan Kalijati di Dusun Sangkan Bawang, Kecamatan Sidamulih, Kabupaten Pangandaran,
Terjadi akibat hujan deras yang mengguyur wilayah Pangandaran sejak Sabtu malam.
Jalan ambles sedalam 5 meter dengan panjang sekitar 15 meter.
Jalan ini adalah akses menuju dua desa, yaitu Desa Kalijati dan Desa Pesawahan.
Jalan ini juga menghubungkan perbatasan Kabupaten Pangandaran dan Kabupaten Ciamis.
Peristiwa ini mengakibatkan aktivitas warga terganggu, terutama untuk membawa hasil bumi.
Meski begitu, sebagian warga nekat melintas jalan dengan motor trail.
Ya tidak ada alternatif yang lain. Yang lain ya, harus. Cuma.
Harus lewat sini ya? Iya.
Terganggu sekali gitu, termasuk produksi segala macam gitu, jadi tersendat gitulah. Hasil yang paling
Hasil yang paling banyak di sini hasil bumi apa ya biasanya untuk dikirim?
Kayu, termasuk kapol, kopi. Gitu. Warga berharap pemerintah setempat
Membuat jalan alternatif agar aktivitas warga bisa berjalan.
Terutama untuk pengiriman hasil bumi dan juga pendidikan warga.
Tim Liputan Transmedia.